Kalau Amin kan baru beberapa bulan.
Jadi bantuin ya.
Nih, makasih ya Kang Tisna.
Lu kagak baik nolak kemauan bapak lu.
Ntar yang ada bisa.
kau yang ada bisa
Lu.
Dengerin tuh, kata Pak Mumun.
Apalagi kan bapak lu udah tua, Tis.
Kalau kemauannya lu tolak.
Terus dia meninggal.
Lu bakal nyesel seumur hidup.
Nah, dengerin tuh kata Pak Mumun.
Nimpalin bae sih lu.
Dengerin tuh kata Pomumun.
Cowok.
Dulu lo mau.
Iya, si Herman.
Jangan begitulah.
Itu mah cerita lama.
Belum sempet nengok.
Lagi kurang sehat.
Bang Ojak sekarang ojek lagi.
Saya seneng banget.
Lu bukannya seneng karena ojak ngojek lagi.
purno ma ya pak
Ani. Neng.
Neng Ani mau ke depan.
Kenapa nggak diantar sama Kang Amin?
Kan motornya udah dibawa lagi sama Kang Ojak.
Gue mau nganter Ineke.
Ke Casablanca.
Mau minjem uang lagi?
Itu bukan buat lo.
Jangan lo buka.
Tapi Teh Aninya lagi pergi.
Lo kasih ke Ani.
kalau udah buka
kalau udah buka
kalau udah buka
Bantuin Amin cari kerja ya.
Kerjaan apa ya?
Kerjaan apa aja?
Kang Tisna kan udah lama di sini.
Kalau Amin kan baru beberapa bulan.
Jadi bantuin ya.
Makasih ya, Kang Tisna.
Saya udah sarapan, masih kenyang.
Es dawet aku nggak bikin kenyang kok, cuy.
Tapi bikin seger.
Kamu aja yang minum.
Kamu yang kelihatannya nggak seger.
Mau ke mana, Jak?
Ineke kirain siapa?
Ada apa, Be?
Cuma lewat doang, sekalian ngecek kontrakan.
Syukur dah kalau gitu.
Mau kerja ini ya?